Inilah suasana Desa Kajar, Kecamatan Lasem, Kabupaten Rembang, Jawa Tengah.
Sejauh mata memandang, deretan bunga melati, kenanga, gading, hingga bunga mawar menghiasi desa yang terletak di lereng pegunungan Lasem itu.
Kesibukan warga di sini tak lepas dari urusan bunga.
Dari 450 keluarga, mayoritas warganya mengandalkan pendapatan dari menjual bunga.
Munarko salah satunya.
Ia mengaku pada hari biasa harga bunga mawar hanya 100 hingga Rp200 per kuntum.
Tetapi ketika Lebaran bisa menembus hingga Rp2.000.
Kalau pas mahal-mahalnya berapa?
Mahal-mahalnya itu Rp1.000 sampai 1.500 sampai 2.000.
Sebagian besar petani bunga menyetor kepada pengepul yang datang ke Desa Kajar setiap pagi.
Bunga dari desa ini tak hanya memenuhi pasar lokal Kabupaten Rembang.
Tetapi sudah merambah ke berbagai daerah di Jawa Tengah dan Daerah Istimewa Yogyakarta.
Termasuk sudah diekspor ke luar negeri untuk bahan baku pembuatan minyak asiri.
Pada Lebaran, pelaku usaha layanan jasa foto keluarga juga kebanjiran order.
Studio foto di Boyolali, Jawa Tengah ini misalnya.
Dalam sehari bisa melayani 7 sampai 10 permintaan foto keluarga.
Fatah Nurdiansah, pemilik usaha layanan jasa foto studio.
Tak menyangka, usaha yang pada bulan puasa sepi order, pada pengunjung Ramadan hingga Lebaran ini justru mendapat pesanan yang tak sedikit.
Untuk sekali sesi foto dengan durasi 45 menit, Fatah mematok tarif Rp100.000 saja.
Ini meningkat.
Karena untuk dipakai biasanya untuk update status sosmed di momen Lebaran biasanya untuk klien-klien kita kali ini.
Sony, salah satu klien, mengaku foto keluarga dipilih karena sudah 2 tahun tak bisa merayakan kebersamaan pada saat Idul Fitri.
Setelah difoto, klien akan mendapat 5 buah soft file foto yang sudah diedit.
Foto-foto ini bisa langsung diunggah ke media sosial sebagai sarana menjalin silaturahmi pada Idul Fitri.
Tim Liputan CNN Indonesia.